Serbu diskon hanya di Motion Pay.

Lebih deket. Itu mah gak usah sembunyi, mending lu di depannya.
Langsung tuh biar dengar. Ya nggak gitu konsepnya. No, no, no. Itu di pilar kedua.
Gini, gue tuh mau minta bantuan ke kalian berdua.
Ya beda dari kata aja udah beda, tolong sama bantuan.
Gua itu mau minta bantuan ke kalian berdua.
Untuk ngomong ke Tata, jelasin ke Tata.
Kali aja kalau kalian berdua yang ngomong.
Udah, intinya gini.
Kalau memang lu perlu bantuan, gak mungkin Mika yang nyamperin Tata ke sana.
Karena dia masih sakit dan makanan lo belum habis nih.
Mendingan gue yang datang ke Tata.
Lo yakin bisa sendiri?
Ya enggak, bukan begitu. Gue cuma bertanya.
Lu yakin gak bisa sendiri?
Tenang aja, ada iya.
Oh iya, gue baru inget lo satu orang tapi mulut lo kayak 10 orang.
Orangnya satu mulutnya 10 gimana caranya?
Ya enggak, bukan mulutnya yang 10, maksudnya kan lu satu orang nih.
Mika, lu sama si Gary dulu di sini.
Kuping gue sakit tau gak?
Nih ya, mau lo nangis kek, mau lo ngapain kek.
Jungkir balik juga gak bakalan bikin Gary sadar, tau gak?
Ya terus Tata itu harus kayak gimana, Olin?
Hati Tata itu udah terlanjur broken into pieces.
Intinya hati Tata itu udah sakit.
Masa lo udah tahu lo disakitin Gary berulang kali pula.
Terus lo masih mau berharap sama dia?
Gue kasih tahu ya, kalau misalkan Sila tahu hal ini,
Dia tuh pasti gak mau lagi tau gak temenan sama lo.
Ya udah gak apa-apa, bagus emang gak ada Sila.
Kalau misalnya ada silat itu jadi bingung mau ngapain.
Padahal ya Tete itu udah nyusun rencana yang bagus untuk my handsome Gary.
Enggak, bukan rencana apa-apa kok.
Pokoknya maksud Tata adalah hati Tata itu udah sakit banget.
Makanya Tata itu butuh dokter cinta.
Ya ampun Tata, lo tuh bukan butuh dokter cinta itu tau gak?
Yang lo butuhin itu adalah dokter jiwa. Ih.
Jahat banget sama saya.
Gak boleh gitu tau sama bestinya sendiri yang lagi broken hearted.
Bukannya dicariin dokter cinta, malah dibilang butuh dokter jiwa.
Gak boleh kayak gitu.
Mendingan gue cabut aja tau gak dari sini.
Daripada ya gue ngomong mau berbusa juga mulut gue di samping lo.
Lo gak akan pernah dengerin gue.
Gue mau mengerjakan hal yang lebih berfaedah buat gue daripada gue harus sini.
Kenapa sih semuanya aja tinggalin Tata?
Tadi aja tadi Olin mau dengerin ceritaan Tata.
Tapi setelah Tata curhat nangis-nangis, Olinya malah ikutan pergi.
Susah, susah, susah.
Tata tuh lagi broken hearted.
Gak boleh sudutin kayak gitu.
Ya udah jangan nangis mewek-mewek di depan kampus gitu, emang gak malu?
Malu sih, tapi tetap aja hati Tata tuh gak bisa dibohongin.
Masa hati Tata lagi sedih.
Tapi kan gak usah diungkapin depan kampus kayak begini, apalagi ini di aula dilihatin banyak orang.
Tata, tata, tata, denger nih, denger omongannya.
Tata itu gak perlu cemburu atau jealous sama si Misro.
Emangnya kita harus sembunyi kayak gini ya?
Lagi kan tadi Ian udah nyuruh kita buat nunggu di kantin.
Tuh kalau ketahuan gimana? Ian gak mau bantuin lo buat baikan sama Tata.
Ya tapi kan gue penasaran, Mik.
Gue pengen tahu si Combro berhasil nggak ngebujuk Tata.
Karena sumpah ya, jujur banget nih.
Gue tuh berharap banget si Combro berhasil.
Dan Tata mau dengerin dia.
Jadi gak ribet kayak gini.
Eh, tapi bentar deh.
Lu emang udah enakan?
Mendingan tuh tadi lu di kantin aja biar sekalian duduk istirahat.
Gue udah gak apa-apa.
Lagi juga gue kepo nih, Ian tuh berhasil gak bujuk Tata?
Pacaran itu kan modalnya adalah kepercayaan.
Lo denger gak sih mereka ngomongin apa?
Ngumpet di balik tanaman hias itu biar lebih deket.
Itu mah gak usah sembunyi, mending.
Lu di depannya langsung tuh biar denger.
Ya nggak gitu konsepnya. No, no, no.
Itu di pilar kedua.
Tidur situ aja.
Ya ampun, ini mulus banget jadinya.
Iya, bener banget.
Mobilnya udah selesai kan?
Pokoknya udah beres semuanya.
Mesin juga aman.
Makasih banyak ya, Mas.
Aduh, kangen banget sumpah.
Akhirnya kamu selesai dibenerin juga.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku udah kangen banget tau gak sih jalan-jalan sama kamu.
Aku juga kangen jalan-jalan sama kamu.
Dan pacar sendiri dicuekin.
Aku jadi cemburu.
Dan aku menjadi ragu sekarang.
Sebenarnya pacar kamu ini aku apa si kuning sih?
Karena dia itu cinta pertama aku.
Aku kan ketemu sama dia dulu.
Abis itu aku baru ketemu sama kamu.
Oh iya, terus urutan kamu itu cinta keempat aku.
Lo ada kadean sama papa dulu.
Empat itu ya ibarat di perlombaan aja juara juga enggak loh.
Gak masuk podium.
Tega banget kamu aku dibagi-bagi sama empat kayak gitu.
Aduh, aduh, aduh, enggak kok.
Kamu.
Di hidup aku kan ada banyak laki-laki lain nih.
Jadi ya cinta aku harus kebagi-bagi kayak gitu deh.
Nasib pacaran sama anak perempuan kayak gitu.
Nanti juga Mas kalau punya anak perempuan.
Tuh dengerin makannya.
Jangan suka ngambek.
Jangan cemburuan.
Request aku pengen punya anak 7.
Banyak ya, kayak anak kucing ya. Enggak.
Kalau banyak anak itu banyak rezeki.
Aku maunya 7.
Mas, ya. Ini kan mobil udah beres, udah bisa dibawa pulang ya.
Aku bukain kamu pintu.
Aku nge-treat kamu kayak princess.
Gaya-gayaan bukain pintu buat kamu.
Aduh, kamu tuh ya, hobi kok cemburu sih?
Ya daripada hobi aku nyopet.
Nyopet cinta kamu.
Cinta, pokoknya nanti kamu jalan duluan.
Aku buntutin dari belakang.
Aku mau mastiin kamu sampai ke rumah dengan selamat.
Nggak ada penolakan?
Tidak ada penolakan.
Jalan pelan-pelan, aku ikutin dari belakang.
Jangan lewat jalan tol, nanti aku nggak bisa ikutin.
Rata-tata itu nggak boleh.
Cemburu atau jealous sama si Misro.
Kalau begitu lo gak usah pacaran dong.
Pacaran itu kan modalnya adalah kepercayaan.
Tata itu bukan yang gak percaya sama my handsome Gary.
Tapi Tata lihat dengan mata kepala Tata sendiri.